Dan saat ini saya akan mengajak Anda untuk mengikuti bersama keterangan pers terkait dengan temuan black box pesawat Sriwijaya Air di Kepulauan Seribu.
Hari ini alhamdulillah saya ucapkan dan terima kasih kepada rekan media yang berkenan hadir.
Bahwa kita tahu bahwa pada 9 Januari yang lalu ada pesawat Sriwijaya Air yang jatuh di Pulau Jawa, dan itu tepatnya di Pulau Laki, Pulau Seribu.
Dan kami ucapkan terima kasih pada Pak Presiden karena setiap saat Pak Presiden selalu.
Memberikan atensi dan memberikan dukungan pada kita semuanya, kepada saya, kepada Basarnas, kepada KNKT dan juga Angkatan Laut dan Polri.
Nah, tentu saya terima kasih kepada Basarnas, KNKT, Pangarbar, Polri yang bekerja luar biasa menurut saya.
Bahwa apa yang kita temukan hari ini tentu kita menyampaikan.
Puji syukur pada Tuhan Yang Maha Esa dan dapat disampaikan bahwa apa yang ditemukan itu adalah suatu upaya untuk mendapatkan data-data yang lebih baik.
Tetapi sebelumnya saya sampaikan bahwa tujuan utama dari pencarian.
Yang dilakukan oleh Basarnas adalah bagaimana kita berusaha menyelamatkan dan mendapatkan jenazah-jenazah secara signifikan.
Dan alhamdulillah itu sudah dilakukan dengan baik oleh Basarnas dan ditemukan potongan jenazah sebanyak 59 dari 62 orang yang ada.
Dan memang sejak tanggal 2 Maret.
Operasi dari Sriwijaya berkaitan dengan pencarian korban itu dihentikan.
Kita juga tahu bahwa FDR, flight data recorder, sudah ditemukan beberapa waktu yang lain lalu.
Dan kita berusaha untuk mendapatkan CVR, COVID Voice Recorder dari puing-puing.
Apa yang dilakukan tidak mudah.
Karena dimulai atau.
Didahului dengan kita mencari secara teknis.
Di mana penyelam-penyelam itu ke dasar laut.
Tetapi memang banyak sekali puing-puing sehingga metodenya dirubah.
Dan nanti mungkin Pak Ketua KNKT akan menjelaskan bagaimana itu dilakukan.
Dan kita sampaikan bahwa.
Tim gabungan yang tadinya lengkap ya, dari ada Angkatan Laut, ada Basarnas, ada Kapolri, sejak 12 Januari.
Dan pada saat itu kita menemukan 12 Januari FDR-nya.
Data itu tentu berharga dan KNKT sudah menemukan banyak hal dari flight data recorder.
Tetapi flight data recorder itu akan paripurna apabila dilakukan satu penggabungan.
Apa yang terjadi di cockpit, yaitu pembicaraan antara pilot dan co-pilot, dan itu akan melengkapi apa yang ada data dari FDR itu.
Nah, oleh karenanya kita memang lakukan dengan sistematis.
Dan alhamdulillah semalam jam 20 ditemukan di tempat yang tidak jauh dari ditemukannya FDR.
Secara teknis penemuan ini sudah dilaporkan kami dan kami sudah lapor ke Presiden bahwa ini sudah ditemukan.
Dan kami laporkan juga kepada Pak Presiden, kami segera akan memberikan pada KNKT dan akan dilakukan suatu tindak lanjut.
Hari ini kita lakukan press statement agar media tahu, masyarakat tahu apa yang kita lakukan dengan sungguh-sungguh, tidak mudah.
Tim ini dilakukan dengan koordinasi yang intensif.
Nah, oleh karenanya sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada Bapak Presiden, Bapak Panglima.
dan kami juga berharap kita akan melakukan sesuatu yang sangat penting

Dengan kami dan memberikan dukungan-dukungan.
Dan tentunya di sini ada Basarnas, Bambang Arbar, KNKT, dan polisi.
Dan tentunya jajaran dari Kementerian Perhubungan yang sudah melakukan dengan ini.
Harapan kami KNKT bisa melakukan suatu penelitian yang detail.
Dan bisa men-share informasi tentang apa yang ditemukan dalam FDR ini.
Saya harapkan Pak Sur bisa melaksanakan dengan baik.
Dan tentunya kita ucapkan selamat dan terima kasih kepada teman-teman yang di lapangan yang tidak kenal hentinya.
Setiap hari kami melakukan koordinasi melalui WA Group.
Dan semangat mereka memang luar biasa.
Saya berikan acungan jempol kepada rekan-rekan yang ada di lapangan.
Sampai kemarin.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, dan salam kebajikan.
Baik, selanjutnya kita akan mendengarkan penjelasan terkait juga dengan proses penemuan dari CVR ini.
Langsung dari Ketua KNKT Bapak Suryanto Cahyono.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang saya hormati Bapak Menteri Perhubungan Bapak Budi Karya Sumadi.
Yang saya hormati Ketua Basarnas.
Yang saya hormati Pak Kabar, Bapak Rasid.
Yang saya hormati dari kepolisian Pak Polis.
Yang saya hormati Pak Dirjen Udara, Bapak Sekjen, Bapak Dirjen Laut.
Serta hadirin yang mungkin tidak bisa saya sebut satu persatu.
Sebelumnya mengucapkan terima kasih atas support dari jajaran Kementerian Perhubungan.
Dari TNI AL, dari Basarnas.
Dari BPPT yang memberikan peta ke kami.
Dari masyarakat Kepulauan Seribu yang terus membantu kami.
Bapak Bupati dari Kepulauan Seribu.
Bapak Camat dari Kepulauan Seribu.
Dan Pak Lurah di Kepulauan Seribu.
Tanpa bantuan dari teman-teman semuanya ini.
Mustahil kami bisa menemukan black box.
Dan salah satu semangat yang kami dapat adalah support dan doa dari masyarakat.
Serta dari teman-teman semua.
Tanpa adanya support dan doa ini, kami rasanya kok tidak mungkin bisa menemukan CVR.
Seperti kita mencari jarum di tengah jerami.
jadi terima kasih
Jadi di sini setelah operasi Basarnas ditutup,
Namun sebelum ditutup kita sudah menemukan FDR.
Dan menemukan dua ULB atau Pinker Locator Beacon.
Dengan ditemukan dua pinker yang kita tahu bahwa ini terpisah.
Tapi saat itu tim gabungan Basarnas bisa menemukan FDR.
Dan kita sudah berhasil membuka dan beberapa informasi juga.
Kita sudah share ke teman-teman media.
Selanjutnya, setelah operasi ditutup, KNKT melanjutkan untuk pencarian bersama tim yang kami sebut tadi.
Dengan beberapa penyelam dari Basarnas, dari TNI AL, dari teman-teman dari Kepulauan Seribu.
Namun setelah 1,5 bulan pencarian dengan menggunakan penyelam dengan segala peralatan yang kita punya.
Tidak membuahkan hasil.
Dan kami istirahat satu minggu, terus kita mengevaluasi kira-kira metode apa lagi yang bisa kita gunakan di dalam pencarian black box ini.
Terus kemudian kita berdiskusi, salah satunya kita menggunakan kapal pengisap lumpur, yaitu kapal TSHD.
Dengan menggunakan kapal itu, kita sudah tahu area yang kita cari adalah
jadi kita mencari area sembilan puluh x sembilan puluh meter
Terus kemudian karena memang area di situ banyak lumpurnya, dengan kapal TSHD ini kita melakukan pencarian.
Yaitu dengan ada penyedot lumpur seperti kerjanya seperti vacuum cleaner, kita menyedot sampai kedalaman 1 meter di area 90 kali 90.
Terus setelah 3 hari atau 4 hari kita beroperasi kok belum ketemu.
Ini kita juga.
Saya berpikir metode apa lagi yang akan apa namanya yang kita akan gunakan untuk mencari ini.
Saya sempat ditanya teman-teman, Pak Sur, kalau CVR-nya nggak ketemu bagaimana?
Saya sampai bilang, saya nggak bisa jawab.
Saya belum siap menjawab kalau CVR-nya nggak ketemu.
Saya apa pun usahanya sampai nanti kita menyerah semuanya.
Baru saya akan mengatakan tidak sanggup.
Tapi sampai saat kemarin teman-teman sudah, Pak, ini sudah hari terakhir untuk pencarian dengan kapal ini.
Ya, kita sama-sama berdoa mudah-mudahan CVR ini bisa ditemukan.
Alhamdulillah tadi malam yang merupakan malam terakhir di dalam pencarian lanjutan ini.
Alhamdulillah bisa kita temukan CVR ini.
Nah, CVR ini nanti kita akan bawa ke lab.
Dan kita akan proses untuk pembacaan yang akan memerlukan waktu kurang lebih antara 3 hari sampai 1 minggu.
Nah, setelah itu kita akan lihat, kita akan bikin transkrip untuk di matchingkan dengan FDR.
Apa yang terjadi di dalam kokpit seperti tadi yang disampaikan Bapak Menteri.
Kenapa data dari FDR kok seperti ini dan bagaimana situasi di kokpitnya?
Tanpa CVR memang di dalam kasus Sriwijaya 182 ini akan sangat sulit menentukan penyebabnya.
Dari apa yang saya sampaikan kepada rekan-rekan wartawan di sini.
Bahwa menunjukkan kami dari pemerintah memang serius melakukan investigasi dan sesuai dengan pesan dari Bapak Presiden.
Untuk membuka setransparan-transparan mungkin dan apa menjadi penyebab.
Agar kejadian serupa tidak terjadi di kemudian hari, itu yang paling penting.
Jadi ini menunjukkan usaha dari pemerintah sangat serius untuk bisa mengungkap kecelakaan ini.
Dan kita menunjukkan kepada dunia internasional bahwa Indonesia tidak main-main dan apa pun usahanya.
Apa pun resikonya.
Apa pun kesulitannya harus kita hadapi bersama.
Sekali lagi kami mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang telah membantu kami sehingga CVR ini bisa kita temukan.
Terima kasih, selamat siang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selanjutnya akan kita dengarkan sambutan dari Kepala Basarnas Bapak Marsda TNI Henry Alfiandi.
Warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera buat kita semua, Om Swastiastu. Yang terhormat Bapak Menteri Perhubungan, yang kami hormati Kepala KNKT dan Pangkolinlamil, perwakilan dari polisi, para deputi dari perhubungan.
Hari ini atau tadi malam kita bisa mendapatkan sesuatu yang ditunggu, yaitu voice data recorder sebagai pelengkap dari flight data recorder yang sudah ditemukan dari yang lalu.
Kami dari Basarnas mengkoordinasikan segala upaya penemuan baik manusia maupun peralatan penting, termasuk di dalamnya adalah alat strategis yang para wartawan bisa lihat.
Sekarang yang ada di depan kita ini.
Penemuan ini berkat kerjasama yang baik atas koordinasi pimpinan dari Bapak Menteri dan juga tentunya Bapak Menteri sebagai perwakilan langsung dari pemerintah.
Kami sebagai badan pelaksana berupaya selalu dan berkoordinasi mencari yang mungkin salah satunya adalah out of the box.
Yang selama ini kita mencari by manual, yaitu dengan menggunakan tenaga manusia mencari benda dan melihat.
Dengan penyelam, akhirnya ditemukanlah dengan kesepakatan seperti yang diceritakan oleh Kepala KNKT tadi.
Kita berupaya untuk mencari sesuatu yang out of the box menurut saya, yaitu dengan menyedot ya, dengan kapal keruk, dan alhamdulillah menghasilkan hasil.
Dan ini adalah upaya keseriusan seperti yang disampaikan tadi dari upaya kita bersama.
Ini adalah hasil kerjasama yang
Saya kira luar negeri pun akan menilai bagaimana Indonesia menangani suatu bencana.
Termasuk di dalamnya adalah pencarian manusia di dalamnya Sarnas tentunya.
Kemudian dari stakeholder lainnya kerjasama.
Ini adalah bukti bahwa Indonesia bukan main-main dan bukti pula bahwa kita bisa diandalkan.
Dalam penyelesaian masalah jatuhnya sebuah pesawat.
Bersyukur kita semua kedalamannya itu cukup ya dan ideal untuk bisa dilaksanakan secara manual.
Mudah-mudahan tidak terjadi tempat lebih dalam lagi.
Sehingga hal-hal yang tidak diinginkan atau kemampuan kita ini bisa kita minimalisir ya di luar kemampuan kita.
Saya kira itu yang bisa saya sampaikan, Bapak-bapak sekalian.
Kami dari Basarnas mengucapkan terima kasih sekali lagi.
Atas dukungan, support juga masukan sehingga upaya koordinasi pencarian PCR ini berhasil ditemukan.
Terima kasih dan sekali lagi akhirul kalam.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih pada Bapak Kepala Basarnas.
Dan selanjutnya kita akan dengarkan dari Bapak Panglima Komando Armada 1.
Bapak Laksda TNI.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yang terhormat Bapak Menteri Perhubungan.
Yang saya hormati Ketua Basarnas, Ketua KNKT, Pak Koramil atau Makili, serta seluruh hadirin.
Pertama-tama kami ucapkan syukur alhamdulillah apa yang kita cari selama ini sudah ditemukan.
Nah, seperti yang disampaikan tadi.
Langsung press conference dari dermaga untuk menuju ke Kepulauan Seribu terkait dengan penemuan dari black box SJ182 Sriwijaya Air.
Di mana tadi pertama tadi diberikan sambutan oleh Menhub Budi Karya Sumadi.
Yang menyatakan bahwa akhirnya black box yang merupakan CVR atau cockpit voice recorder ini berhasil ditemukan malam tadi pukul 8 malam.
Dan seperti yang kita tahu juga bahwa 12 Januari 2021 lalu sebelumnya FDR atau Flight Data Recorder sudah ditemukan terlebih dahulu.
Dengan penemuan CVR kali ini maka sudah lengkap black box dari SJ182 ini ditemukan.
Dan tadi dilanjut juga press conference-nya oleh Bapak Suryanto Cahyono selaku Ketua KNKT yang menyatakan bahwa semua ini bisa terjadi karena bentuk support dari masyarakat dan juga semua stakeholder terkait pencarian.
Dari jatuhnya pesawat Sriwijaya Air SJ180.
Berbagai metode juga dilakukan oleh tim dalam pencarian black box ini.
Dan akhirnya diketemukan CVR tadi menggunakan kapal penghisap lumpur.
Ataupun jadi sistemnya seperti menghisap, begitu menghisap lumpur sampai kedalaman sekitar 1 meter.
Dan akhirnya berhasil ditemukan di area pencarian 90 x 9.
Dan nantinya CVR ini akan dibawa ke laboratorium.
Dan diperlukan waktu pembacaan data sekitar 3 sampai 7 hari.
Dan kita akan tunggu bersama nanti untuk mengetahui secara pasti dan juga komprehensif terkait penyebab pasti jatuhnya pesawat Sriwijaya SC.